Ya sudah, kembalikan lagi posisi tangannya seperti semula ya.
Iya, Pak Ustadz.
Langsung dibungkus saja ya dengan tikar, nanti kita masukkan keranda di luar.
Ya.
Rapikan dulu, rapikan tangannya.
Jangan langsung dibungkus, rapikan dulu.
Ilaha illallah.
Ilaha illallah, la ilaha.
La ilaha illallah. Pak, Pak, Pak, Pak, tolong di. Astagfirullahaladzim. Pak, kenapa jadi begini? Berat banget mayatnya, Pak. Astagfirullahaladzim. Ayo, tolong dari sini.
Diangkat dari sini juga. Ayo tolong diangkat lagi. Pelan-pelan, Pak. Ditahan, Pak, ya, tolong.
Ditahan. Bawa ke dalam aja dulu, kita bersihkan di dalam ya. Nah, pelan-pelan ditahan, sambil ditahan ya, ditahan. Pelan-pelan.
Letakkan di sini. Pelan-pelan. Pak Ustadz, kenapa tangan jenazah istri saya bisa
Keluar lagi, Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim. Tolong, tolong Ibu rapikan lagi. Tolong rapikan lagi.
Sekarang kita bawa ke masjid saja.
Kita sholatkan. Ya. Bismillah, bismillah. La ilaha illallah.
Illallah. Pelan-pelan, Pak. Iya. Ilaha.
Kenapa jenazah almarhum istri saya jadi berat?
Insya Allah dengan izin Allah.
Istri saya keluar, Pak Ustadz.
Dan kita bawa kembali ke dalam masjid.
Terus tahlil, baca.
Dengan jenazah istri saya, Bos.
Kamu ambil saja dan kamu bungkus dengan kain kafan yang lain.
Begitu nanti sampai di makam, kita satukan kembali.
Tidak baik kita merapikan jenazah di tengah jalan.
Amir, tolong sementara carikan daun pisang untuk membungkus potongan tangan jenazah.
Dosa apa istri hamba?
Pak Ustadz, gimana nih Pak Ustadz? Kita udah nggak kuat Pak Ustadz.
Jenazahnya berat banget, Pak Ustadz.
Mungkin dia kebanyakan dosa kali, Pak Ustadz.
Sabar, sabar. Ini adalah bagian daripada kewajiban kita sebagai saudara muslim.
Tetap yuk kita terus bersabar.
Sama-sama kita ya. Yuk, bismillah, bismillah. Ayo, ayo, pelan-pelan.
Ya. Terus istighfar, astagfirullahaladzim terus.
Terus la ilaha illallah. Terus.
Mas Parto, itu apa sih yang dibawa?
Kok bau banget sih?
Ini tangan jenazah almarhum istri saya, Pak.
Wih, bau banget.
Sudah, sudah, sudah, sudah, sudah. Nggak usah dibicarakan lagi.
Ayo terusin, terusin takbir, tahlil.